Tapi intinya adalah bahwa yang kita lagi jalankan, saya sebagai Ketua Umum Kadin di sini. Karena
Membingungkan ada dua topi kan, tapi topi saya sebagai ketua Kadin, saya sekarang ini fokusnya gimana.
Bicara masalah ekonomi, karena tadi kita nggak bisa makan kan. Di sini kita harus.
Terus berjalan. Bukan, bukan. Bicaranya adalah mengenai bagaimana Indonesia. Karena tantangan.
Berat sekali sekarang kita ke depannya dan nanti prosesnya kan bagaimana ke depannya. Dan ini.
Ini kan apa namanya? Kalau pemerintahan baru kan masih 6 bulan lagi, ya. Tapi dari sekarang ini terus kita.
Harus berjalan, kan business as usual. Jadi harus jalan terus karena balik-baliknya lagi yang kita lagi jaga.
bagaimana wmkm kita karena sekarang ini banyak barang barang dari luar nah ini yang penting

Sekali untuk kita jaga, kita protect. Karena kalau enggak bahaya. Nanti lapangan pekerjaan kita.
Akan berat. Nah, jadi itu yang kita fokus sekarang ini. Pak Rosan kan bukan, Pak Rosan itu adalah Ketua Dewan Kehormatan.
Kadir loh. Jadi walaupun gimana pun itu kita sebagai kadir saya menghormati itu untuk itu ya.
Kalau saya kan bicaranya lebih semua itu silaturahmi, ya kan. Pak Rosan juga silaturahmi.
Saya juga silaturahmi gitu kan. Jadi sekarang ini ya tadi bicaranya kalau sekarang ini dua cuman.
Bicara silaturahmi, kan walaupun gimana persaudaraan di antara kita semua dan utamanya tadi ekonomi. Ya.
Intinya adalah gimana untuk Indonesia yang terbaik ya.